Kamu hadiah apa aja yang kamu mau. Bener, Mah? Yeay, makasih ya, Mah. Aduh, Mbak. Tapi Mbak Dewi yakin aku harus ngomong sama Mas Andre? Iya, Ja. Mbak yakin. Pokoknya kamu percaya.
Sama Mbak, udah deh, nggak usah mikir-mikir lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, Mirza, kamu di sini? Deh, Mirza mau ngomong sesuatu sama kamu. Mau ngomong sesuatu apa?
Mas Andre, apa kabar, Mas? Buruan. Baik, baik. Mau ngobrol apa? Saya banyak urusan. Jadi gini loh, Mas. Mending mulai sekarang Mas Andre jangan curiga lagi.
Sama saya sama Mbak Dewi. Karena saya tuh udah suka sama gadis lain. Dia suka sama gadis lain. Suka sama gadis lain. Siapa siapa? Gadis itu namanya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kalian pada di depan sih? Pada ngapain? Ya enggak, lagi ngobrol aja. Oh. Terus suka sama siapa? Pokoknya saya suka banget deh Mas sama Mbak Dewi. Mbak Dewi tuh orangnya baik. Terus juga dia tuh penyabar.
Gak sombong, terus perhatian, ya. Pokoknya Mbak Dewi paling oke. Kamu suka
Sama istri saya. Ah, Dre, tunggu. Kamu jangan salah paham. Maksudnya Mirza itu bukan kayak gitu. Nggak, tadi dia bilang kalau dia itu suka sama kamu. Udah, mendingan sekarang gini aja. Mendingan sekarang kamu pulang dan kamu
Usah balik ke sini lagi ya. Daripada kesabaran aku itu hilang. Aku ganti baju. Pulang kamu. Dia tunggu. Tadi kamu dengar kan?
Sekarang kamu pulang, Gi. Ya? Ya udah, yuk masuk yuk. Yuk, Mas. Tapi aku masuk dulu ya.
Ngapain sih? Kalau kayak gini kan situasinya malah tambah runyam. Gimana?

Sih harus ngomong juga ya, nggak mungkin dong. Ya nggak apa-apa lah, daripada kamu ngomong aku. Aduh, gimana sih kamu? Ma?
Mau ke mana, mah? Katanya mau minum di luar. Kok nggak jadi? Kusut lagi mukanya.
Lihat tuh, gara-gara dia tuh nggak nafsu lagi minum teh. Mah, kalau ngelihat anak kecil itu, aduh, bawaannya ingin.
Sampai hancur, cul, cul, cul. Dimakan, masuk perut, keluar lagi, plus hilang. Gila ya, udah.
Dia di sini. Dewi tuh yang mau dia di sini, tahu nggak? Loh, kok
Terserah Dewi, Ma.
Rumah ini, ya Mama dong yang ambil keputusan. Mama sih nggak tegas. Mama bayangin kalau sampai teman-teman.
Mama datang ke sini, udah gitu ngeliat.
Anak kecil dari belakang itu. Ih, balik.
Akan pikir bahwa anak kecil itu adalah bagian dari keluarga.
Kita. Muka Mama mau ditaruh di mana? Di bawah meja kelihatan, di lemari kelihatan juga. Ih, serem dan malu. Ih, amit-amit, masa mau punya keluarga kayak dia? Makanya, Ma, Mama harus cepat-cepat.
Lopez. Jangan ribut-ribut supaya semua nggak
Protes. Ya sudah, ini bagian tugas kamu. Ya. Dre, kamu masih
Kamu tuh ngapain sih?
Wajar sih. Mana ada ya suami yang nggak dilayanin sama istrinya.
aku harus bisa jalan lagi dre
Nah, ini buat kamu. Eh. Sini, sini. Sini. Eh. Eh. Aduh, berat. Duh. Kamu tuh ngapain sih? Hah? Aku harus bisa jalan lagi, Andre. Pokoknya aku harus bisa.
Ya tapi caranya bukan kayak begini dong.
Kamu ke rumah sakit, terapi.
Aku takut kamu bosen punya istri gak berguna seperti aku.
Aku ingin bisa ngelayanin kamu, bikin teh buat kamu.
Nyiapin makanan buat kamu.
Kalau kayak gini kan nggak bisa.
Dan aku gak akan kecewa dengan keadaan kamu seperti sekarang.
Tapi kamunya sabar, malah aku sebagai suami.
Aku nggak mau menyia-nyiakan kesempatan ini.
Aku mau bantu kamu.
Tapi caranya bukan kayak begini dong.
Tiba-tiba aku ngeliat kamu itu jatuh.
Ya udah, sekarang gini.
Kemarin aku udah buat kamu tuh sedih, ya.
Ya udah, kalau emang kamu ngotot mau belajar.
Sama aku ya.
Pelan-pelan belajarnya, nggak usah kayak begitu. Boneka. Boneka. Boneka Lara. Boneka.